10 anggota sindikat narkoba internasional ditangkap petugas BNN di Sumatera Utara dan Sumatera Selatan.
Dengan barang bukti 30 kg sabu-sabu dan 48.201 butir pil ekstasi.
Salah satu tersangka diketahui sebagai anggota TNI.
Penangkapan 10 tersangka berawal dari pengungkapan kasus pada 28 Februari lalu.
Yang berlangsung di Jalan Raya Siantar, Lubuk Pakam, Sumatera Utara.
Dari empat tersangka, petugas menyita 30 kg sabu-sabu asal Malaysia.
Barang haram tersebut diselundupkan oleh para tersangka melalui jalur perairan Selat Malaka.
Sebelumnya pada 17 Februari, anggota BNN bersama Kodam Bukit Barisan
Juga menangkap 6 tersangka secara terpisah di Deli Serdang, Sumatera Utara dan di Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.
Dari enam tersangka, salah satu di antaranya diketahui sebagai anggota TNI, yakni Serda SM.
Dari enam tersangka ini, BNN menyita 48.201 butir pil ekstasi.
selanjutnya bnn berkondisi dengan kodam bukit barisan dan negerasi mengamankan serda yang skam di jalan raya lita sumatra
yang sebelas tiga puluh waktu ini di jalan raya lita sumatra kepada petugas
Mengaku diperintah oleh oknum TNI AD berinisial SM untuk memberikan ekstasi kepada SF dan kawan-kawan. Selanjutnya BNN berkoordinasi dengan Kodam Bukit Barisan dan Integrasi.
Mengamankan Serda SM di Jalan Raya Lintas Sumatera jam 11.30 waktu Indonesia bagian Barat kepada petugas. DD juga mengaku masih memiliki ekstasi yang disimpan atas perintah Serda SM. Pengembangan dilakukan, tim gabungan berhasil menemukan 6 bungkus berisi 29.101 butir ekstasi.
Yang ditanam di peternakan sapi milik warga.
Sanksi yang diberikan pada oknum TNI yang terlibat dalam suatu kejahatan.
Jadi di wilayah kerja kami, tersangka masih dalam proses hukum.
Nanti pada saat selesai proses itu, nanti akan ada hal-hal apa yang akan dijatuhkan hukumannya pada yang bersangkutan.